Bank Pembangunan Daerah seluruh Indonesia akan membentuk sindikasi.
Guna membiayai proyek-proyek infrastruktur.
Mereka membentuk sindikasi karena pembiayaan infrastruktur.
Biasanya dibiayai oleh bank-bank besar.
Dengan membentuk sindikasi, kemampuan BPD untuk pembiayaan infrastruktur.
Yang biasanya berjangka panjang akan lebih besar.
Total aset anggota Asosiasi Bank Pembangunan Daerah sebesar Rp531 triliun.
Proyek infrastruktur yang sebagian dibiayai oleh Bank Pembangunan Daerah.
Antara lain Jalan Tol Cipularang Palimanan senilai Rp2,2 triliun,
Proyek lain adalah pembangkit listrik PLN sebanyak 7 BPD bersama BUMN.
PT Sarana Multi Infrastruktur membiayai proyek senilai 2,3 triliun.
Rupiah. Ya sebetulnya kalau BPD itu kalau infrastruktur itu bisanya ya yang infrastruktur kelas daerah ya.
Kalau dibayangkan kelas besar seperti jalan tol yang sekian puluh kilometer.
Pelabuhan itu ya mungkin kita itu hanya partisipan ya Pak ya.
Karena memang itu pendanaan yang jangka panjang dan sangat besar.
Tapi kalau ya infrastruktur yang kayak jembatan, kelas.
Kelas 3 gitu mungkin kita masih bisa ini kan biaya membiayai.